Minggu sore warga Nglawu Desa Telukan, Kecamatan Grogol yang sedang melaksanakan sholat maghrib.
Digegerkan dengan suara ledakan kencang hingga mengakibatkan jendela bergetar.
Ledakan itu berasal dari sebuah pekarangan kosong sebelah perumahan asrama Polri.
Di Jalan Larasati yang juga berdekatan dengan markas Brimob.
Di lokasi tersebut warga menemukan satu orang bersimbah darah serta sebuah mobil rusak parah.
Belakangan diketahui korban adalah Bripka Dirgantara Pradipta yang merupakan anggota kepolisian Polresta Solo.
Itu pada sholat berjamaah di masjid.
Kebetulan saya habis pulang sepak bola baru datang, tahu-tahu itu ada suara meletus itu.
Saya kira itu trafo listrik atau apa.
Ada banyak yang keluar.
Terus melihat ada satu orang yang terluka itu.
Kapolda Jawa Tengah Irjen Pol Ahmad Lutfi dalam konferensi pers Minggu malam mengatakan.
Ledakan yang terjadi di lingkungan asrama polisi Telukan Grogol itu bersumber dari paket online.
Berisi bubuk hitam yang diduga bahan petasan.
Pesanan tersebut berasal dari seseorang berinisial A di Klaten.
Yang dikirimkan dari Indramayu pada 22 April tahun lalu.
Paket bertuliskan sumbu kembang api tersebut merupakan barang sitaan kepolisian dalam razia pada tahun 2021 lalu di wilayah Jurug Kota Solo.
Dalam razia tersebut, korban juga ikut bertugas.
Dari TKP, polisi menemukan dua plastik berisi bubuk hitam dan empat plastik kosong sisa residu serta sumbu petasan.
Pengirim maupun penerima paket telah ditangkap oleh polisi.
polisi juga masih menyelidiki bagaimana barang sitaan kepolisian ini berhasil ditangkap
Razia tersebut bisa berada di tempat korban yang seharusnya diamankan di Polres Solo.
Kapolda mengatakan kejadian ini terjadi akibat kelalaian korban.
Masyarakat tidak usah resah bahwa ini tidak ada unsur teror sama sekali.
Bahwa ini benar ada pemesanan online terkait dengan bahan bubuk hitam dari Indramayu sudah kita amankan.
Penerimanya sudah kita amankan.
Anggota yang mengamankan operasi.
Yang sekarang menjadi korban belum kita lakukan pemeriksaan.
Kondisi korban Bribda Dirgantara Pradita saat ini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Muwardi, Kota Solo, Jawa Tengah.
Sementara lokasi kejadian hingga Minggu malam masih dijaga oleh petugas Brimob.
Tim Liputan CNN Indonesia.